Kamu dengarkan apa kata mama kamu, jangan emosi. Bella, tolong.
Hanya nurut sama kamu. Afif, mama kamu itu udah di bawah kendali mereka.
Kita harus melakukan sesuatu.
Sampai kita kecolongan sama mereka. Ya, aku tahu. Saya minta maaf ya atas kelakuan Afif.
Tapi permasalahannya tangan saya masih sakit ya, Sil.
Tante tuh.
Gimana sih jalannya, Tante gak punya mata ya?
Ya, oh shit, pakai jatuh dia, aduh.
Iya, oke, saya akan siapkan. Maaf ya.
Cynthia, tadi kamu sepak dia.
Aduh, Afif kok nggak datang juga sih ke sini?
Pasti dia mengira kalau Mama mau menjebak dia untuk tinggal di rumah ini.
Aku harus menyusul dia.
Jadi begitu Afif kejadian sebenarnya.
Makanya kita harus cepet tolongin Mama.
Jangan sampai Mama terjebak lagi dengan mereka.
Kamu kan tahu, mereka itu orang-orang jahat.
Mereka bisa melakukan apa aja.
Buktinya dengan gampang mereka bisa masuk rumah kita lagi.
Ayolah Afif, cepetan tolongin Mama.
Tapi ini juga salahnya mama.
Yang Kak Raina bilang itu benar.
Ini saatnya kamu melakukan sesuatu untuk mama kamu.
Karena mereka itu semuanya jahat, Afif.
Aduh, mana sih?
Nggak dikasih makan, minum, apa pun sama dia.
Sampai larian, maaf ini mumpung anget.
Gitu dong, Kak.
Layani dong adik kamu ini.
Cari muka banget.
Bukan tangan, kaki.
Gak bener duduk dong.
Itu sebenarnya niat gak sih mau pijit?
Pakai posisi yang benar terus kayak tenaga.
Gini loh, Tante.
Nanti lama-lama aku nggak akan kasih tahu ya di mana anak kamu berada ya.
Pijit yang bener dong.
Sekarang kamu kasih tahu dong di mana anak saya.
Kira-kira kita akan kasih tahu apa enggak ya?
Anaknya ada di mana.
Tolong kasih.
Tahu.
Makanya kamu dengar baik-baik ya.
Dulu kamu tuh pernah menghina saya dan mengusir saya di rumah ini.
Jadi nggak semudah itu untuk bisa mendapatkan informasi di mana anak kamu berada.
Keterlaluan.
Mama, bangun.
Mama sangat memerlukan kamu.
Mama tenang aja ya.
Afif ada di sini.
Biar Afif yang selesaikan semuanya.
Kalian semua benar-benar tidak punya malu.
Kalian sudah diusir dari rumah ini dan kalian berani datang ke sini.
Keterlaluan kamu tuh ya.
Mulai hari ini, aku haramkan kalian injak rumah ini.
Sudah cukup aku berurusan sama kalian.
Kalian tidak bisa lagi menipu malu aku.
Aku ada di sini.
Aku akan mencegah kalian semua.
Sebaiknya kalian pergi.
Ayo pergi sekarang.
Gak sopan santun sama kamu ya.
Kamu itu benar-benar keterlaluan sekali ya, Afif ya.
Gak ada sopan santunnya kamu.
Biar bagaimanapun juga.
Tante ini pernah menjadi ibu mertua kamu.
Dan aku juga pernah jadi istri kamu, Afif.
Kalian ini semua hanya pembohong besar.
Kalau kamu masih penasaran dengan keberadaan anak kamu.
Hentikan dia sekarang.
Tapi kalau kamu udah nggak peduli ya.
Kalian keluar dari rumah.
Kalau tidak akan kuseret kalian ke jalanan.
Mohon kamu jangan kasar.
Buat apa sih Mama minta maaf sama mereka?
Buat
Ma?
ma apa kamu mau buat
buat apa ma
Apa pun.
Mereka yang salah, Ma.
Mama tenang aja.
Biar Afif yang urus ini semua.
Mama mohon kamu jangan kasar sama mereka.
Ini apa-apaan sih, Ma?
Kalau Afif tahu seperti ini.
Afif tidak akan datang ke rumah.
Biar Mama ditendang sama orang-orang itu.
Kamu nggak tahu masalahnya, sayang.
Nggak seperti itu.
Mama nggak percaya sama Afif.
Mama nggak percaya sama Afif?
Mama sangat percaya sama kamu.
Sebenarnya apa, Ma?
Kamu tuh nggak sopan bicara sama orang tua kayak gitu.
Jaga mulut kamu.
Om yang jaga mulut Om.
Udah, Afif.
Sekarang sudah ditemukan.
Dan Om Rafiq tahu.
Mama jelasin sama kita, Ma.
Udah ditemukan dan Om Rafiq tahu semuanya.
dengarkan apa kata mama
jangan kasar sama mereka
rindukan keadaan ibu permanece
masa sudah berhenti
Minta tolong, Laura.
Cynthia, maafkan ya.
Maafkan anak saya.
Silakan masuk. Maaf, maaf, tapi tangan
Saya sakit sekali ya, Sylvia.
apakahawa pria teo menengah dengan kita

Sopan santun.
Om harus bikin rencana lain.
Kamu tenang aja.
Om udah pikirin semuanya.
Mama mohon ya, kamu dengarkan apa kata mama, kamu jangan emosi.
Afif, mama kamu itu udah di bawah kendali mereka.
Kita harus melakukan sesuatu.
Iya, Afif. Jangan sampai kita kecolongan sama mereka.
Ya, aku tahu.
Saya minta maaf ya atas kelakuan Afif.
Tapi permasalahannya tangan saya masih sakit ya, Sil.
Tante tuh seharusnya bisa ngontrol Afif.
Punya anak kok nggak punya sopan santun kayak gitu sih.
Sebenarnya mau kalian ini semua apa sih?
Aku akan kasih semuanya.
Dan kalian pergi dari rumah ini.
Kalian pergi selama-lamanya.
Masih aja bersikap gak sopan.
Kayak gitu. Kalau dia terus-menerus begitu, aku jamin kamu gak akan pernah ketemu sama anak kamu.
Kamu jangan seperti itu.
Kasih saya waktu, saya akan bicara sama Afif.
Mama mau bicara sama kamu.
Mama yang dengerin Afif.
Mama ini apa-apaan sih, Ma?
Mama tahu mereka kan?
Mereka itu pembohong, Ma.
Harusnya mereka tuh kita penjarakan, mah.
Mama jangan dengerin omongan mereka.
Mama yakin banget kali ini mereka itu nggak nipu.
Mereka itu bener, Afif.
Kamu tahu kan?
Kamu pernah kan merasakan kehilangan anak?
Pernah kan setiap hari kamu menangis?
Dan sekarang semua itu sedang Mama rasakan.
Saat itu, anak mama.